Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Outlook 2000.
Kalau tadi kita telah merayakan tahun baru di Jakarta dan juga sejumlah daerah lainnya di Indonesia dan juga sejumlah negara.
Nah, sekarang kita menuju Rotterdam, Belanda.
Ya, kita akan menyapa Erasmus Fadil dari Rotterdam, Belanda.
Halo, selamat sore Mas Fadil.
Di Rotterdam masih 6 jam lagi ya menuju tahun baru.
Lalu bagaimana nih persiapan warga di sana untuk menyambut tahun baru 2020? Ya, halo.
Terima kasih banyak Mbak atas kesempatannya.
Untuk warga-warga di sini, kebiasaan dari orang Belanda ya Mbak ya, mereka kebanyakan melakukan aktivitasnya di dalam rumah.
Jadi mereka lebih banyak untuk menggunakan waktunya itu untuk family time.
Nah, di dekat saya ini saya kebetulan sedang di Erasmusbrug dan dia sedang akan ada acara untuk merayakan tahun baru untuk anak-anak.
Jadi untuk anak-anak mereka akan merayakan tahun baru itu di jam 8 malam, Mbak, untuk di sini.
Tapi di sana memang lagi musim dingin ya.
Saya melihat pakai jaket cukup tebal di sana, itu bagaimana mengatasinya untuk menyambut tahun baru ini?
Ya, emang kebetulan untuk di sini nih suhunya sedang 2 derajat Celcius.
Jadi untuk mengatasinya itu saya sedang menggunakan baju setebal 4 lapis.
Dan juga jaket di sini. Banget. Nah, itu.
Kalau soal acara, nah kan ada pastinya ada makan-makannya begitu.
Itu acaranya memang khusus ada warga negara Indonesia saja atau campur, dan kira-kira ada makan-makannya kayak kalau kita kan di sini makannya ada bakar-bakar sate. Betul. Hmm.
Nah, di sana bagaimana?
Ya. Nah, untuk di sini saya rasa mungkin juga sama seperti di Indonesia ya. Mereka ada acara makan-makan tapi mereka lakukan di dalam rumah.
Atau kalau nggak begitu mereka mengajak keluarga mereka.
Untuk makan di restoran.
Nah, kalau titik-titik keramaian sendiri di Rotterdam itu di mana aja nih, Mas Fadil?
Nah, sebenarnya di dekat saya ini di Erasmusbrug itu salah satu titik yang cukup ramai di sini.
Tapi karena memang acaranya dimulai jam 8 malam.
Nah, orang kebiasaan dengan orang Belanda ini mereka akan melakukan aktivitasnya 10 menit sebelum acara itu dimulai.
Jadi seperti itu.
Itu seperti apa acaranya?
Apakah kalau kita kan di Jakarta itu
Ada hitung mundur di Bundaran HI atau di mana.
Begitu tepat dengan ada kembang api dan lain sebagainya.
Apakah di sana juga ada hal yang sama begitu?
Ya, sama sama kok, Mas.
Mereka di sini akan menyalakan kembang api.
Terus mereka akan bersorak-sorak juga.
Mungkin mereka akan melakukan pros.
Semacam minum minuman wine atau bir dengan teman-teman atau dengan orang terkasihnya.
Terus kemudian juga, tapi sebagian besar, ini tadi berdasarkan saya sempat dengan tanya-tanya dengan warga lokal di sini juga.
Mereka bilangnya, kebanyakan dari mereka, mereka melakukan aktivitasnya di rumah.
Kalau makanan yang
Keluarga mereka.
Mas Fadil, kalau misalnya makanan yang unik yang cuman bisa dijumpai di Belanda kalau lagi tahun baru. Tahun baru.
Itu namanya oliebollen.
Jadi kayak dia semacam roti goreng.
Semacam roti goreng yang dia isinya itu ada kismisnya, kemudian dia ditaburi gula di atasnya.
Nah, resolusi Mas Fadil di tahun 2020 apa nih?
Resolusi saya adalah tidak membuat resolusi, Mas.
Kenapa? Kenapa? Apa yang membuat tidak membuat resolusi?
Apakah takut untuk melihat masa depan?
Jadi seperti ini.
Saya sudah 8 tahun mencoba untuk tidak membuat resolusi.
Alasannya itu kalau kita membuat resolusi berarti kita.
Membuat suatu harapan, suatu ekspektasi terhadap diri kita kan.
Kalau seandainya kita tidak sampai dengan ekspektasi itu, tentu kita akan kecewa dengan sendirinya.
Maka dari itu saya hanya paling berharap saya menjadi lebih baik daripada sebelumnya.
Itu saja sih.
Ini baru nih ya Iqbal ya.
Resolusinya tidak ada resolusi.
Tetapi setidaknya lebih baik daripada sebelum.
Terima kasih Mas Fadil sudah berbagi cerita dengan kami dari Rotterdam, Belanda.